Aduh. Aduh. Mami. Oh, itu pasti, Pak.
Saya bekerja untuk mereka, Pak.
Gue masih penasaran.
Apa benar itu anaknya Fadil?
Gue pastiin sekarang.
Dan ini duitnya.
Kalau setiap hari kayak gini.
Anak-anak nggak bakal kelaparan.
Makasih ya Allah.
Korannya masih ada, Mas?
Udah diborong semua, Pak.
Wah, hebat ya.
Siang-siang begini sudah habis.
Ya sudah kalau begitu.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Wajah kamu itu mirip banget sama teman saya.
Masa sih, Pak?
Saya sudah lama nggak ketemu sama teman saya.
Nama kamu siapa sih?
Oh, mungkin sama di R-nya, Pak.
Rangga dan Rahmat.
Kamu masih punya orang tua?
Emangnya ada apa, Pak?
Kalau teman saya itu.
Orang tuanya sudah meninggal, udah lama.
Orang tua saya juga udah meninggal, Pak.
Saya tidak bermaksud untuk
Meninggal juga udah lama.
Karena kecelakaan mobil, Pak.
Ya sudah ya.
Saya permisi dulu ya.
Maaf sudah mengingatkan masa lalu kamu.
Iya, Pak, nggak apa-apa.
Berarti benar ini anaknya Pak Adil.
Nggak salah lagi.
Thanks ya.
Ya.
Aduh, gue kebelet pipis, gue kebelet pipis.
Sana ke toilet aja di sana ya.
Ih, nggak mau gue, jorok.
Setiap hari gue mandi di situ.
Pipis itu bersih kok.
Mending gue pipis di rumah deh.
Daripada nanti lo gak konsentrasi.
Waktu nyetir gimana?
Udah, pipis aja.
Gue gak mau bau.
Mending gue pipis celana deh.
Itu kan yang ngerjain Kak Opi itu kan?
Iya, yang bikin marah-marah Kak Opi.
Terus malah kita yang jadi kena batunya.
Bagaimana kalau kita kerjain aja?
Tapi bagaimana ya?
Udah, gue udah biasa di sini.
Jessie sama gue nunggu di sini.

nunggu nunggu nunggu
Enggak, tempat aja ya enggak? Mau.
bayangin aja ini tuh kamar mania di rumah
Aduh, tapi gue kebelet.
Gue baca.
Coba coba.
Ribu. Wah.
Udah ya. Aman.
Di kamar mandi ada kecoa.
Pasti ada ngerjain gue.
Opi! Pelan-pelan, Ra.
Itu siapa sih yang manggil-manggil di depan?
Opi, gue bakal bikin perhitungan sama lo, Pi.
Rene, lo tuh kurang ajar ya. Berani lo ngerjain gue.
Ngerjain apaan sih?
Eh, lo tuh jangan belagak bego deh. Lo lihat nih pantat gue.
Sakit-sakit tau nggak? Rok gue basah lagi.
Gak pakai celana dalam.
Jadi mendingan sekarang lo pergi deh dari sini.
Ya udah, gue juga nggak sudi di sini.
Hah? Yuk, Jess, siap.

Gue.
Gue minta lo sekarang jelasin ke gue, kenapa lo fitnah gue yang nyoret mobil Wina?
None of your business, bukan urusan lo.
Ra, lo tau kan kalau fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan.
Dan gara-gara lo fitnah gue jadi ketinggalan pelajaran karena gue diskors.
Lo kebangetan banget ya jadi orang, Ra.
Lo tuh yang kebangetan, gak tahu aturan.
Lo yang keterlaluan.
Lo tau.
astagfirullah apa lagi sih ini
Ini ada apaan sih kalian nih?
Rangga, Opi jahat.
Nyerang aku, dia pukul-pukul aku.
Kakak nggak setuju kalau misalnya aku kayak gitu sama Laura.
Tapi kenapa lagi sih, Pi?
Kayaknya tanpa Opi kasih tahu, Karangga pasti udah tahu jawabannya.
Dan sekarang Opi minta kakak tinggal milih.
Opi, atau Laura yang tinggal di rumah ini?
Tapi.
Ow!
Au, au. Aduh, sakit.
boleh aku lihat
ini ini tape buat kamu
tape tape buat aku
Ah, enggak. Tiba-tiba nggak sakit lagi tuh apa tuh?

Opi, dia udah lama.
Penampungan air. Ember! Oh my gosh, ember! Ember! Yes! Yes! Yes! Aduh, biarin deh. Yes! Yes! Yes! Kamu ada angin apa, Tan, ngajak aku ke sini?
Gue seneng juga akhirnya lu bisa ngerjain Opi.
Ya jujur aja, sebenarnya gue juga sebel banget sama dia.
Dan gue juga pengen banget ngerjain dia.
Kok lo nuduh gue yang ngerjain Opi sih?
Udah lah, Ren, lu nggak usah ngeles.
Gue tahu kok semuanya.
Dan gue gak bakalan marah sama lo. Justru gue senang sama lo.
Karena lo udah berhasil ngerjain Opi.
Dia. Ya, gue juga sebenarnya sebel banget sama dia.
Karena dia udah nolak gue mentah-mentah.
Dan sebenarnya gue juga pengen banget ngerjain dia.
Lo sih udah gue ingetin dari dulu jangan deketin Opi, tapi lo tetap nekat.
Ya udah, lo berkolaborasi aja sama gue dan Laura kalau ngerjain Opi.

Itu kemarin tuh yang nyemprotin pilox ke mobilnya si Wina.
Itu siapa sih?
Nah, kalau Jessie tugasnya ngeliat kanan kiri, aman atau enggak.
Kalau Laura, dia yang naruh pilox ke lokernya Opi.
Oh, gitu ya?
Tapi bukannya loker itu ada kuncinya, kok bisa dibuka juga sih?
Itu sih tugasnya Laura.
Laura tuh udah biasa buka lemari bokapnya buat nyolong duit.
Jadi dia udah biasa buka gitu-gituan.
Karangga nyebelin banget sih.
Dia udah gak sayang lagi apa sama aku?
Jadi kayak gitu.
Paling juga nggak sengaja tuh nolonginnya.
Ngapain tuh mereka berdua di situ?
Sebenarnya sih kasihan si Opi.
Tapi ya udahlah ya, biarin aja.
Biar dia tuh nyadar kalau dia tuh gak pantas bersaing sama gue.
Nah, kalau Wina itu wajib dikerjain supaya dia nggak ngina Laura lagi.
Aku hebat nggak, Tan?
Ternyata Tristan juga nyebelin.
Sampai jumpa.
terima kasih seperti harainya